Aku akan jadi sakti mandraguna, Mahesa.
Mana Amuk Marugul dan Mahesa belum datang juga?
Begitu saja pakai mengeluh.
Mungkin Pajajaran akan aman dan tentram.
Semoga saja hati rakyat tergerak untuk bergabung dengan kami.
Ya sudah kalau begitu.
Kami pamit dulu.
Raden, hati-hati nih Mas.
Aku harus membuat keluarga Istana Pajajaran simpatik padaku.
Dengan begitu, jalanku untuk menjadi punggawa istana akan terbuka lebar.
Sekarang, pergilah kamu dari sini.
Rai Surawisesa.
Bukan untuk memburumu.
Tetapi untuk memburuku.
Aku tidak mau pergi.
Aku akan terus menemanimu.
Rai Surawisesa tidak akan membunuh.
Tapi hanyalah memburuku.
Pergilah kamu dari sini.
Jaga dirimu baik-baik. Terima kasih.
Rai, tolong Rai.
Tidak ada yang tahu kapan waktunya manusia itu mati.
Kita habisi dia sekarang.
Rai, kenapa kamu ingin membunuhku?
Ibunda, Ayahanda, maafkan aku.
Kau akan mati di tanganku, Kian Santang.

Aku akan menang.
Aku
berdiri saja kaman
Aku
Aku
Aku akan menang.
sangat kerohanian siapa pun
Jangan tinggalkan aku, Raden.
Tolong. Tolong. Ayo paman, berdiri cepat. Paman, tolong Den. Berdiri saja.
Kita harus terus mencari Kian Santang.

Aku benar-benar tidak ingin melihatmu seperti ini.
Sekarang, rasakan ini.
Tangkap aku saja.
Pergilah kamu dari sini.
Bukan untuk memburumu.
Tetapi untuk memburu.
Pergilah kamu dari sini.
Dunia ini perlu orang seperti kamu.
Setiap orang baik itu celaka.
Dan aku bersumpah.
Aku tidak akan bermain-main lagi denganmu.
Kujang pusakaku ini.
Kepadaku, Mahesa.
Aku akan jadi.
Kita kembali lagi ke markas.